Jenazah Bripda Ignatius Dwi Sirage, anggota Densus 88 asal Nangapino, Kabupaten Melawi, Kalimantan Barat,
Telah dimakamkan pada Rabu 26 Juli 2023 di Kompleks Pemakaman Yayasan Mawar secara kedinasan.
Pemakaman ini dihadiri sejumlah keluarga besar, tokoh masyarakat, dan Temenggung adat Dayak.
Kedua orang tua Bribda Ignatius Dwi Sirage sangat terpukul dengan musibah yang dialami putranya.
Keluarga sempat mendapat kabar dari Mabes Polri jika korban mengalami sakit keras.
Namun informasi yang diterima berbeda, sehingga ada dugaan mendiang Bripda Ignatius Dwi Sirage diduga menjadi korban penembakan oleh seniornya.
Bahwa proses hukum ini harus kita tindak, bahwa ada keganjalan yang terjadi, begitu. Keterangan-keterangan yang memang ya, kurang tepat.
Oleh sebab itu, ya.
Kita akan bongkar kasus ini.
Bahwa ini bagi saya bukan tertembak, jangan-jangan ditembak.
Begitu ya. Jadi ini tidak bisa dibiarkan.
Kami juga mendapatkan banyak informasi dari pihak-pihak Mabes Polri.
Yang tentang tewasnya atau meninggalnya anak kami.
Yang menurut kami sulit untuk diterima.
Secara akal sehat.
Selain itu, keluarga curiga karena pihak Densus 88 wilayah Polda Kalimantan Barat.
Yang mengantar jenazah Bribda Ignatius Dwi Sirage ke rumah duka.
Tidak memberikan penjelasan apa pun.
Terkait kronologi dan penyebab kematian korban.
Dengan alasan tidak berwenang menyampaikan insiden yang menimpa korban.
Keluarga akhirnya sempat membuka peti jenazah.
Keluarga berharap kasus ini diusut tuntas secara hukum dan pelaku diberi sanksi sesuai kode.

Keluarga juga mendesak adanya sanksi secara hukum adat Dayak.
Selain itu, kuasa hukum keluarga mendesak kepolisian agar dilakukan autopsi ulang.
Untuk membuka tabir penyebab tewasnya mendiang Bribda Ignatius Dwi Sirage.
Adi Saputro, Melawi, Kalimantan Barat.
Masih terkait dengan kasus dugaan penembakan polisi.
Bribda IDF tewas dalam insiden penembakan oleh rekannya.
Di Gunung Putri, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Dalam kasus ini, dua orang polisi telah ditetapkan sebagai tersangka.
Keduanya saat ini diamankan dalam rangka penyidikan lebih lanjut.
Diberitakan pada cnnindonesia.com,
Seorang anggota polisi berinisial Bribda IDF atau Bribda Ignatius Dwi Frisco Sirage.
Dilaporkan tewas usai tertembak senjata api oleh rekan seniornya.
Pada Minggu 23 Juli dini hari.
Karopenmas Polri Brigjen Ahmad Ramadan mengatakan,
Peristiwa tewasnya Bripda IDF, Bripda Ignatius Dwi Frisco Sirage tersebut.
Terjadi di Rusun Polri Cikeas, Gunung Putri, Bogor, Jawa Barat.
Dalam kasus ini dua orang polisi telah ditetapkan sebagai tersangka.
Keduanya saat ini diamankan dalam rangka penyidikan lebih lanjut.
Ahmad Ramadan mengklaim.
Tim gabungan juga masih terus mengusut dugaan pelanggaran disiplin, kode etik,
Hingga tindak pidana yang dilakukan oleh kedua tersangka. Sebelumnya, sebuah video yang memperlihatkan